Selamat siang, status Gunung Tangkuban Parahu naik menjadi level waspada.
Pada pagi ini Gunung Tangkuban Parahu kembali erupsi sejak Kamis malam.
Berdasarkan pantauan Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi,
Gunung Tangkuban Parahu yang berada di kawasan wisata antara Kabupaten Bandung Barat dan Kabupaten Subang.
Kembali erupsi pada Kamis malam pukul 8 waktu Indonesia Barat.
Hingga Jumat pagi, data seismogram mencatat adanya erupsi freatik.
Yang terjadi berulang-ulang kali sejak pukul 1 dini hari.
PVMBG pun kembali merekomendasikan radius aman pada jarak 500 meter.
Dan radius potensi ancaman di 1,5 km.
Gunung Tangkuban Perahu sejak tadi malam ada erupsi ya.
Jam 8.46 mulai ada erupsi dengan tinggi 180 meter dari dasar kawah.
Kemudian terjadi apa?
Empat kali erupsi, terus tadi dini hari juga terjadi hingga sekarang ya.
Itu maka sejak tadi pagi jam 8 ya, jam 8 waktu Indonesia bagian Barat.
Gunung Tangkuban Perahu dinyatakan statusnya naik ya dari level 1.
Normal menjadi level 2 waspada ya. Itu.
Ancaman daerah bahayanya itu 1,5 kilo dari pusat kawah ya, yaitu 1,5.
Di luar itu semua masih aman ya, ancamannya masih sejauh itu. Ya.
Dan sifat erupsinya masih sejauh ini masih.
Erupsi freatik yang terkait dengan gas-gas, hembusan gas-gas dan uap air.
Inilah detik-detik erupsi yang terjadi pada Jumat pagi.
Yang berhasil direkam petugas BPBD Jawa Barat.
Letupan debu dan asap membumbung ke angkasa.
Bahkan kepulan asap terlihat dari kejauhan.
Ketinggian kepulan asap yang keluar dari puncak kawah Tangkuban Perahu.
Mencapai 100 meter dari dasar kawah.
Tangkuban Parahu berada pada level 2 atau waspada.
Dengan jarak aman 1,5 km dari kawah Ratu Gunung Tangkuban Parahu.